Oh, seperti ini toh suasana ruangan tempat G20 Finance Minister and Central Bank Governor atau FMCBG meeting digelar.
Ya. Bendera negara-negara di dunia berjejer yang menyimbolkan kalau G20 FMCBD Meeting adalah upaya bersama mengatasi tantangan perekonomian global.
Eh, kayaknya ada delegasi yang mulai masuk ke ruangan nih. Sepertinya pertemuan gak lama lagi bakal digelar.
Loh, kok delegasinya
Wah, ini kayaknya para mahasiswa. Keren-keren banget.
Ternyata ini kegiatan model G20 Finance Minister and Central Bank Governor Meeting atau model G20 FMCBG Meeting.
Meeting merupakan simulasi pertemuan Gubernur Bank Sentral dan Menteri Keuangan di dalam agenda Presidensi G20 Indonesia 2020.
Peserta model G20 FMCBD Meeting ini merupakan para mahasiswa perguruan tinggi cikal bakal penerus bangsa.
Mereka berdiskusi mengenai isu-isu dalam agenda presidensi G20 Indonesia 2020.
Mulai dari ekonomi global hingga inklusi keuangan.
Selain itu, para peserta model G20 FFCBD Meeting juga menguraikan pendapat mengenai kebijakan moneter dan fiskal yang konkret.
Serta mencari solusi bagi dunia untuk pulih bersama.

Bagaimana ya perasaan mereka melakoni peran menjadi delegasi untuk mengatasi tantangan ekonomi?
Dari sini kan juga jadi lebih merasakan bagaimana rasanya menjadi seorang diplomat mungkin.
Kalau di sini jadi finance minister, saya kebetulan jadi central bank governor.
Tapi bagaimana caranya berdiplomasi dengan negara-negara lain.
Dan bagaimana caranya kita bisa mengakomodasi perspektif-perspektif yang berbeda.
Melalui platform model G20 ini saya bisa memahami lebih banyak.
G20 dan juga tidak lupa saya juga tentunya akan membantu untuk menyebarkan informasi.
Terutama terkait bagaimana sih sebenarnya model G20 berjalan kepada teman-teman saya.
Yang belum mendapatkan kesempatan untuk juga merasakan ini.
Suasana kalau delegasi sedang melaksanakan pertemuan di dalam forum G20.
Seperti ini pula gambaran suasana konferensi tingkat tinggi atau KTT G20 pada akhir tahun nanti.
Peserta model G20 FMCBD Meeting seolah ikut merasakan atmosfer semangat.